Ke laporan lainnya, setelah dituntut hukuman maksimal 10 tahun penjara.
Dari 14 pelaku pemerkosaan dan pembunuhan terhadap gadis berusia 14 tahun di Bengkulu.
Mengajukan keringanan hukum.
Ya, pengajuan disampaikan dalam sidang pledoi hari ini.
Kuasa hukum pelaku beralasan para terdakwa masih di bawah umur dan belum pernah terlibat kejahatan.
Sidang dengan agenda pembacaan pledoi dari 7 pelaku pemerkosaan dan pembunuhan siswi SMP.
Di Rejang Lebong, Bengkulu, digelar Rabu siang di Pengadilan Negeri Curup.
Para pelaku yang didampingi kuasa hukum M. Gunawan menyampaikan pembelaan atau pledoi.
Di hadapan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Curug.
Kuasa hukum tujuh pelaku meminta majelis hakim menjatuhkan hukuman seringan-ringannya kepada para pelaku.
Kuasa hukum beralasan ketujuh pelaku masih di bawah umur.
Lima di antaranya masih bersekolah.
Dan ingin melanjutkan pendidikan.
Selain itu, para pelaku juga tidak pernah terlibat tindak kejahatan.
Sementara jaksa menyatakan tidak ada hal yang meringankan untuk ketujuh pelaku.
Jaksa tetap akan.
Menuntut hukuman maksimal sesuai tuntutan sebelumnya.
Yakni 10 tahun penjara.
Hal yang memberatkan di antaranya.
Perbuatan para pelaku meresahkan masyarakat.
Membuat trauma keluarga korban.
Dan menyebabkan kematian.
Pertama yang memberatkan di tuntutan jaksa tadi.
Yang kedua, membuat trauma bagi keluarga korban.
Sidang akan dilanjutkan.
Selasa mendatang dengan agenda pembacaan putusan.
Sementara itu untuk kelima tersangka lainnya yang berusia di atas 17 tahun.
Saat ini berkasnya telah dilimpahkan ke kejaksaan.
Henry Supandi, Bengkulu.